Jombang, Jawa Timur, banjir dan cuaca buruk menyebabkan panen tertunda dan juga pasokan beberapa komoditas pertanian ke pasar berkurang.
Dan akibatnya harga sayur mayur di pasar tradisional di Jombang ini melonjak tinggi.
Iya, akibat harga tinggi, sejumlah konsumen rela membeli cabai dan tomat yang busuk karena mendapat harga yang lebih murah.
Harga sayur mayur di pasar tradisional di Jombang mengalami kenaikan 2 pekan terakhir.
Di Pasar Pon, pedagang bahkan menjual tomat dan cabai merah besar yang sudah busuk.
Cabai merah besar dengan kondisi baik dijual Rp48.000 per kilogram dari sebelumnya Rp30.000 per kilogram.
Sementara harga cabai kecil naik dari Rp35.000 menjadi Rp50.000 per kilogram.
Bawang merah juga naik dari Rp25.000 menjadi Rp40.000 per kilogram.
Dan bawang putih naik dari Rp24.000 menjadi Rp29.000 per kilogram.
Kenaikan harga masih terus berlangsung hingga Rp2.000 setiap hari.
Ini beli cabai.
Busuk buat apa ini, Pak? Buat itu.
Lebih murah atau gimana, Pak, kalau beli cabai busuk ini?
Ya kan sekarang musim hujan, Mas.
Jadi setelah itu panennya agak sedikit gagal.
Cabai yang rusak harganya itu separuh harganya dari yang cabai bagus.